Saudara, informasi selanjutnya, petugas Satlantas Polres Cimahi belum berhasil untuk memindahkan
Bangkai truk pengangkut minyak kelapa yang terguling di jalur mudik arteri Cipatat.
Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat pada Minggu pagi.
Pasca kecelakaan, truk Fuso pengangkut minyak terguling.
Antrian kendaraan dari arah Cianjur menuju Padalarang di jalur mudik arteri Cipatat mengalami kepadatan.
Kepadatan ini dikarenakan bangkai truk belum berhasil dievakuasi dari lokasi kejadian.
Proses evakuasi juga akan menggunakan krain 50 ton dikarenakan muatan minyak masih ada di truk.
Jadi memang harus diangkat pakai kren supaya kondisi lalu lintas menjadi normal kembali.